Beda setahun dong kita.
Soal itu kita singkirin dulu.
Lebih baik kita langsung pada permasalahan. Maaf. Tante, boleh nggak aku langsung?

Jangan kayak gitu dong, harusnya lu dukung gua. Ih, orang. Eh, Kal, jangan lupa ya salamin sama Pak Deddy.
Bilang dari emak.
Iya, Mak, beres. Ntar disalamin.
Udah tukeran nomor HP belum, Mak?
Urusannya kenapa jadi begini ya?
Ditaksir emaknya Ian.
Sini, Kal. Si Ian sama emaknya udah balik.
Kayaknya lo bentar lagi.
Jadi babinya si Ian nih.
Susah deh jadi orang ganteng.
Ditaksir sama mama.
Gak like gua.
Ngeri tau, oh, Ian naksir.
Mending siapa gitu kek.
Maknya yang lain.
Repa sama Boy.
Lama-lama kelihatan cocok sekali ya.
Ini mah nih harus cepat-cepat dikawinkan.
Ada suha-suha sedikit ya.
Mereka serasi kalau kalian bersatu.
Ini sudah serasi seperti lalap sama sambal.
Biarkan mereka bercengkerama sama si Neng ya.
Ya, ya.
Ya ampun, Ray.
Ya, namanya juga manusia, Re.
Nggak selamanya sehat.
Pasti ada saatnya sakit kan?
Masih ada keluhan?
Udah lumayan kok.
Tadi kita gak sempet.
Beli apa-apa buat ke sini.
Saya buru-buru juga.
aduh rey gak usah ngeri neri ya ray
Gue gak perlu dibawain apa-apa kok.
Cukup ngeliat Reboy.
Gue juga udah seneng.
Gue bisa dekat sama Reva juga kan berkat lo.
Cindy, Meli sama Megan ke sini kok.
Mereka pasti datang kok, Ray.
Karena mereka kan sahabat-sahabat lu juga.
Lo sampai sakit kayak gini pasti karena lo kepikiran kan soal Mondi.
Ya saran gue sih mendingan lo jangan terlalu.
Ngebebanin pikiran lo soal masalah lo sama Mondi.
Gue yakin banget, Ray.
Kekuatan cinta lo berdua itu sangat kuat.
Kalian gak akan terpisahkan.
Dan gue juga yakin.
Suatu saat nanti.
Mondi pasti balik sama lo.
Makanya mendingan lo sekarang.
Jangan terlalu kepikiran.
Masalah ini, oke?
Lo mendingan fokus aja belajar dan fokus juga buat UN kita nanti.
Thanks banget ya, Re.
Soal kontes kalian yang.
Kita sih udah mau mulai penyisian.
Wah, kalau gini ceritanya.
Dan kayaknya gue bakal.
Sembuh deh kalau misalkan lihat kalian.
Apalagi tambah harmonis banget kayak gini.
Kalau lo misalnya masih sakit, gak usah maksain, gak apa-apa.
Yang penting lo doain aja supaya kita sukses, oke?
Soalnya udah mau maghrib.
Jadi kita harus balik.
Oke deh kalau gitu.
Thanks ya udah jengukin gue.
Semoga lo cepet sembuh ya, Ray.
Terus lo bisa ngeliat gue sama Boy beraksi, oke?
Gitu kita pamit ya.
Ada apa sih, On?
Peto, Tan, sini, sini, sini.
Alex masuk ke cafe sendirian.
Iya juga sih, ngapain tuh anak?
Eh.
Tuh, tuh, lu liatin.
Ada si mamanya si Reva.
Ini mereka lagi merencanain.
Rencana yang busuk.
Buat ngancurin hubungannya si Reboy.
Lo masuk ke dalam.
Nguping apa yang mereka omongin.
Ih, enggak.
Masuk aja lu buat gue.
Enggak bakal mau gue.
Gak bakal ketahuan.
Eh, lu gak nyadar diri lu lebih hitam dari gue.
Kalau gue masuk gue bakal ketahuan.
Kalian berdua kenapa sih?
Sama-sama hitam juga.
Berisik tau gak?
Sekarang gue yang nentuin siapa yang bakal masuk ke dalam ngintilin.
Gue gak mau.
Kalian mau bantuin.
Siapa yang gue tunjuk harus ngintilin tuh mereka.
Udah deh gue deh. Tunggu sini lu pada.
Hati-hati ketahuan.
Kelihatan awet muda ya?
Aku kan masih muda, Lex.
Umur tante berapa?
Ngeselin juga nih orang.
Gue jujur gak ya?
Apa gue tuain aja?
Biar Alex gak ngarep lebih dari gue.
Secara kan gue ngerasa.
Kalau kelakuan dia itu beda banget.
Dan pasti dia punya perasaan sama gue.
Oke, kalau tante keberatan ngasih tahu umurnya.
Mendingan aku tebak aja.
Menurut aku tante.
Lebih muda dari aku.
Kalau soal umur. Ya.
Umur aku.
Beda setahun dong kita.
Soal itu kita singkirin dulu.
Lebih baik kita langsung.
Boleh nggak aku langsung?
Demen sama mamanya Reva.
Boleh aja sih.
Perkiraan gue.
Rencana kamu apaan?
Kita kan belum pesen.
Santai aja dulu kita.
It's okay, kamu mau pesan makanan duluan?
Dua makanan favorit di sini.
Sama minumannya.
Gue yakin kan, gue yakin banget.
Si Alex tuh demen sama mamanya Reva.